Dan saudara, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka
Menanggapi tuntutan pemilu ulang tanpa dirinya.
Gibran justru mempertanyakan apakah pemilu bakal terus diulang.
Hingga pihak penggugat yang menang.
Gibran menjelaskan dirinya tidak mempermasalahkan.
Jika ada pihak yang ingin mengajukan gugatan ke MK.
Gibran menyebut proses sengketa Pilpres sudah memiliki mekanisme.
Dan diatur dalam peraturan perundang-undangan, saudara.
Terkait dengan permintaan digelarnya pemilu ulang.
Tanpa diikuti oleh dirinya, Gibran justru balik bertanya.
Apakah pemilu akan kembali diulang jika salah satu jagoannya kembali kalah?
Misalnya nanti diulang, terus jagoannya kalah.
Apa minta diulang lagi? Apakah minta diulang sampai menang?
Sekali lagi, kalau ada yang kurang berkenan,
Jalur yang sudah ada, ya, kan sudah ada mekanismenya sendiri-sendiri.